Kita tidak mau masyarakat Indonesia ini menjadi terpengaruh dengan pernyataan seperti itu.
Padahal saya sudah mengkonfirmasi kepada dua orang saksi terdahulu.
Pertanyaan saya kepada saksi yang terdahulu mengatakan begini.
Ini kan alat bantu Sirekap. Ini kan Sirekap.
Saya tanya tadi dan ingin saya tanya kepada saudara.
Apakah Sirekap ini bisa mempengaruhi hasil perhitungan suara yang dilakukan secara berjenjang?
Dan apakah Sirekap ini bisa merubah hasil perhitungan yang dilakukan secara berjenjang?
Mereka menjawab tadi mengatakan tidak bisa.
Sehingga dengan nggak bisa berarti kan tidak ada kemungkinan Sirekap ini untuk melakukan sebagai alat bantu kecurangan.
Oleh karena itu saya minta ke saudara untuk menjawabnya.
Apakah memang bisa Sirekap ini sebagai alat bantu untuk melakukan curangan?
Atau dengan bahasa narasinya tadi itu, apakah bisa Sirekap ini bisa
Mempengaruhi perhitungan hasil pemilu secara berjenjang.
Atau bisa merubah hasil perhitungan suara dengan adanya Sirekap ini?
Silakan saksi dijawab secara keseluruhan.
Silakan Pak Arsul.
Tadi tentu saya yakin meskipun tidak di ruangan menyimak.
Dari yang disampaikan oleh ahli dari KPU.
Tadi dijelaskan bahwa Sirekap itu dengan platform OCR OMR.
Kemudian membaca angka-angka yang tertulis ya di dalam.
Form C hasil itu tadi, kemudian dibaca.
Nah, tadi diterangkan bahwa pembacaan itu kemungkinan bisa keliru, bisa salah.
Karena memang cara menuliskannya ada yang kemudian tulisannya bagus.
Tulisannya sedang, ada yang tulisannya jelek.
Dan kemudian koreksi dilakukan di KPU kabupaten.
Pertanyaan saya, karena ada kemungkinan seperti itu.
Berapa banyak dari keseluruhan.
Ribu lebih TPS.
Pada lebih dari 400 itu yang terjadi kasus koreksi.
Tugas dari KPPS itu kan tadi.
Kalau dulu pada situng menyalin berlembar-lembar.
Ya. Kemudian kalau sekarang tidak.
Tapi membuat foto yang kemudian dijipekkan.
Dan kemudian itulah yang diserahkan kepada termasuk para saksi.
Tapi berapa lama kemudian yang bertugas mengupload ke dalam Sirekap?
Ada tidak kasus ya?
Kemudian ada yang difoto blap blap blap.
Karena kita juga memiliki daerah yang berbeda-beda. Ya.
Tadi disebutkan ada yang tidak ada coverage internetnya.
Ada mungkin yang ada coverage internetnya.
Tapi baru 2G, belum 3G, apalagi 4G.
Nah, pertanyaannya, ada tidak kasus?
Secara teoritis kemungkinan terjadi.
Di foto-foto dibagikan kepada saksi dan lain sebagainya.
Kemudian ada kreasi sendiri di foto lagi setelah diubah-ubah.
Dan kemudian itulah yang baru di-upload.
Nggak bisa lebih dari itu ya.
Dalam berapa lama itu seharusnya diupload.
Terkecuali pada daerah yang memang coverage internetnya tidak memungkinkan.
Saya tidak tahu apa yang menjawab nanti KPU atau saksi ini.
Terkait dengan aplikasi foto yang digunakan.
Itu apakah aplikasi bawaan atau dari Sirekap.
Kami sampaikan bahwa itu dari Sirekap.
Jadi tidak bisa menggunakan foto yang ada.
Misalnya aplikasi foto 360 atau aplikasi aplikasi yang lain.
Dan itu nanti yang akan apa namanya?
Berhubungan dengan pertanyaan dari Pak Bambang tadi.
Namun saya menjawab secara urut dulu.
Kemudian kesalahan membandingkan antara OCR dan pada saat di foto.
Misalnya DBT dibaca di dalam image-nya itu.
Kemudian ternyata di dalam hasil pembacaan datanya tiga ratus.
Angka 9 dan angka 4 itu tertukar atau kesalahan baca.
Dan apa yang dilakukan oleh Sirekap.
Nah, Sirekap kalau itu untuk karena ini presiden.
Jadi jika Sirekap presiden, maka KPPS hanya memfoto saja.
Kemudian dia bisa melakukan dikirim atau tidak dikirim.
Jadi kalau datanya itu fotonya burem, fotonya tidak tepat.
Posisinya misalnya gambarnya itu bentuknya kotak kepotong setengah.
Itu dia bisa membatalkan antara sesuai dan tidak sesuai.
Kemudian ketika sudah sesuai dan dikirim.
Maka masuklah data tersebut ke KPU, ke server.
Dan di situ KPU kabupaten kota akan melihat informasi.
Ada nggak data data yang masuk untuk TPS di wilayahnya dia?
Dan ketika data tersebut masuk, dia akan mengecek apakah cocok data DPT-nya tadi.
Harusnya 295, ternyata tertulis atau muncul data konversi dari OCL-nya 245.
Dan itu yang diperbaiki oleh KPU kabupaten kota.
Jadi itu yang cara mengkoreksi dari Sirekap untuk PPWP atau presiden dan wakil presiden.
Kemudian di hasil rekapitulasi di kecamatan.
Itu diperolehnya dari rekap berjenjang.
Yang kemudian hasilnya itu baru diupload ke dalam Sirekap.
Jadi data data yang muncul dari TPS itu sebagai data yang bisa digunakan oleh saksi.
Bisa digunakan oleh caleg, bisa digunakan oleh tim sukses.
Untuk melakukan cross check pada saat rekapitulasi di tingkat kecamatan.
Itu sangat dinamis sekali.
Hasilnya itu berdasarkan dari hasil rapat pleno berjenjang tadi, bukan.
Tidak ada hasil konversi dari Sirekap.
Apakah pada waktu rekapitulasi di tingkat kecamatan.
Itu sudah muncul saksi yang tidak tanda tangan dan tidak mau tanda tangan.
Dan berapa banyak yang ada persoalan-persoalan semacam ini?
Ya, untuk yang terakhir.
Berapa banyak saya kurang tahu, yang mulia.
Tapi untuk ada atau tidak.
Ada memang yang keberatan terhadap hasil perolehan di TPS tersebut.
Tapi kan di TPS tersebut kita sudah terbuka.
Ada perolehan suara di sana, dibuka satu satu surat suaranya.
Dicocokkan antara DPT yang ada, pemilih yang hadir.
Surat suara yang terpakai, surat suara yang tidak terpakai.
Kemudian perolehan dari masing masing pasangan calon.
Dan itu harus clear angkanya.
Makanya apabila informasi disampaikan bahwa ada backdoor atau segala macam.
Maka yang dituning atau yang disesuaikan itu banyak sekali variasinya.
Dan itu tidak mungkin by system.
Karena setiap TPS pemilihnya berbeda-beda.
Setiap TPS pengguna hak pilihnya berbeda beda.
Setiap TPS perolehan suara masing masing pasangan calon berbeda beda.
Jadi apabila by system, otomatis sistem itu disetting.
Karena harus dituning, harus disesuaikan.
Berapa DPT yang hadir, berapa DPT yang ada.
Tidak dimungkinkan apa namanya.
Maksudnya dimungkinkan saksi pada saat.
Bukan ya, saksi dari pasangan calon atau dari tim sukses.
Menyatakan bahwa berkeberatan pada saat rekapitulasi di tingkat TPS.
Namun itu tetap kita berikan hasil dari C Sirekapnya kepada mereka.
Kemudian itu nanti yang akan dibawa ke PPK di kecamatan.
Itu sampai dengan TPS di dalam kelurahan tersebut selesai.
Dan semuanya tadi harus detail.
Itu harus tercatat angkanya klop.
Kalau begitu bisa disimpulkan.
Setelah sampai ke tingkat kabupaten kota.
Yang memaksudkan clear, clear rekapitulasi.
Artinya angka-angka yang ada di situ.
Hasil rekapitulasinya sudah bersih.
Masih ada nggak ada keberatan keberatan di tingkat kabupaten kota?
Di tingkat kabupaten kota.
Dan itu nanti diselesaikan atau dicatat.
Yang melaksanakan rekapitulasi di tingkat kabupaten kota.
Itu nanti disampaikan ke tingkat gubernur ya berarti ya?
Rekapitulasi berjenjang berasal dari.
Hasil rapat pleno berjenjang.
Yang tadi hasilnya adalah C.
Kabupaten, provinsi, dan KPU RI.
Diperuntukkan kepada seluruh masyarakat.
Untuk menjaga proses proses.
Sampai dengan rekapitulasi tingkat nasional.
Bisa berjalan sesuai dengan hasil.
Suara yang ada di TPS. Namun.
Dari rekapitulasi. Jadi SK 36.
Sistem keamanan. Jadi di dalam.
C hasil plano, C yang besar tadi.
Empat titik di dalam plano besar itu.
Di kanan atas, kiri atas, kanan.
Security, di mana ketika memfoto.
Harus masuk ke dalam frame tersebut.
Ada April text di atasnya itu.
Surat suara itu atau C plano.
Tersebut itu hanya untuk TPS itu.
Di situ nanti akan tercatat.
Yang akan menggunakan Sirekap.
Rekap tersebut adalah KPPS yang
Nomor telepon yang benar untuk.
Ditukar-tukar, ya berarti dia harus.
Keluar dulu dari handphonenya. Dia.
Lock out dulu, kemudian dipakai oleh.
KPPS yang lain itu bisa. Dan.
Tadi disampaikan oleh saksi.
Kunci pengamanan, kunci pengamanannya untuk.
Tidak mempunyai handphone. Tapi karena ini adalah
Bapak tersebut atas nama yang sesuai.
Dengan yang didaftarkan. Kemudian.
Untuk mendownload Sirekap itu tidak.
Kita ingin mengupload saja itu.
Sudah dilakukan verifikasi oleh Google.
Dari sisi keamanannya. Kalau.
Mobile ini tidak aman, maka akan tertolak.
Tidak bisa masuk ke dalam Google Play.
Berbeda. Tapi ada di lembar 1 dan.
Pertanyaannya jadi bagaimana Sirekap?
Benar, mana yang tidak benar. Jadi bukan.
Di angka, Mas. Jadi kemarin saksi kami.
Dan ditunjukkan di sini. Lembar pertama.
Berbeda dengan lembar kedua dan lembar ketiga.
Di lembar kira-kira itu. Silakan dijawab, Mas.
Terkait dengan tanda tangan, jadi tanda tangan.
Itu adalah sudah menempel.
Berbagai macam, yang mulia.
C plano tersebut. Mungkin karena ada.
Yang lain akhirnya bahasanya.
Mungkin bisa jadi itu tidak.
Isiannya itu bisa berbagai macam.
Itu sebenarnya dapat diubah kalau Bapak.
Punya foto, kemudian Bapak kirim melalui.
Akan dibuka oleh WhatsApp tersebut.
Tadi juga menyangkut soal bagaimana.
Kalau C hasil tadi itu.
Dan kemudian pada saat rekapitulasi.
Di foto. Nah, metadatanya.
Memfoto, maka nempel di dalam image.
Nah, ketika image-nya itu diedit.
Image C tadi itu akan berubah.
Metadata yang tadi disampaikan oleh.
Saksi sebelumnya yang esif tadi.
Dihapus. Tapi karena ini nempelnya.
Terlihat kode di paling.
Belakangnya, maka itu kami pastikan.
Kalau ternyata data tersebut sudah diedit.
Yang keluar dari pemilu 2024.
Yang asli dari Sirekap.
Maka C hasil tersebut.
Namun pada sebelum masuk.
Ke situ KPPS sudah melaksanakan tugasnya.
Lidi-lidinya. Kemudian hasilnya difoto.
Apakah 1 kilo atau 2 kilo.
Ketika mendapatkan sinyal maka dapat.
Dikirim gambar yang ada di fotonya.
Dan juga dapat dikirim kepada si.
Kami sudah punya beberapa.
Salah satunya adalah ketika.
Dalam rangka apa? Agar masyarakat.
Itu bisa tetap mengetahui.
Nah, itulah tugas dari PPK untuk
Memfoto hasil yang ada di dalam kotak pada.
Dengan banyaknya masalah apakah
Pengguna yang di saat.
Sirekap ini sulit untuk.
Dilakukan uji coba di dalam labs.
Karena penggunanya SDM-nya.
Geografinya berbeda-beda, kemudian.
Device-nya juga berbeda-beda.
Orang dengan 1.000 orang itu hasilnya.
Kami juga sudah melakukan.
TPS kita adalah 820 ribuan.
Saya masih bisa diperbaiki.
Tadi ada mitigasi mitigasi.
Berjenjang yang saya tahu.
Muncul dari KPU RI dan kami.
Juga tidak melihat KPU RI.
Mengeluarkan surat edaran tersebut.
Pada saat diminta untuk.
Dan ternyata ada penundaan.
KPU RI hanya melakukan.
Itu yang KPU lakukan dalam rangka.
Dan masyarakat tidak muncul.
Dipersingkat, Mas, sudah 1 jam ini.
Ya, baik. Jadi menurut
Saya itu tidak melanggar dari.
KPU tidak ada. Kemudian.
Tarikan tanda tangan tadi yang.
Sudah saya sampaikan bahwa sudah ada.
Pengamanan pengaman dan isi dari.
Dilakukan verifikasi isinya ya.
Digunakan cross check pada rekap berjenjang.
Privasi penggunaan handphone. Jadi handphonenya.
Diinstal di dalam handphone.
Kami juga masih melakukan.
Verifikasi kembali apakah orangnya.
Dengan TPS yang sesuai dan kemudian.
Itu kami lakukan cross check. Itu di tingkat.
Enggak sampai kan itu handphone.
Itu kan ada di daerah-daerah. Di daerah.
Caranya itu? Jadi pada saat.
KPPS, kami sudah meminta nomor.
Nomor handphone itu yang kami hubungi melalui WhatsApp.
Muncul tokennya dan di token.
Untuk bisa login ke dalam Sirekap.
Itu berarti 800 ribu.
Lebih ya. Kalau totalnya satu.
Foto yang diambil itu autentifikasinya.
Di dalam Sirekap, kemudian.
Tersebut asli atau tidak aslinya.
Sedikit menjelaskan di dalam.
C hasil itu banyak sekali.
Kolomnya. Yang pertama misalnya.
DPT dan itu dibaca oleh OCR. Dibaca oleh.
Yang hadir berapa, pemilih.
Yang menggunakan hak pilihnya berapa.
Dari masing-masing pasangan calon itu berapa.
Menghitung itu adalah kesalahan satu.
Pemilu yang ada ini. Jadi.
Dpt, di DPD saja.
Konversi dari OCR menjadi.
TPS tersebut ada kesalahan. Jadi.
Cukup banyak memang kalau dihitung dari TPS.
Tapi kami punya.
Apa saja yang diperbaiki dari.
Kami lakukan di Sirekap sebelumnya.
Sesuai dengan C hasil. Jadi itu.
Haknya ada di kabupaten kota.
Tadi yang Prof Arsul sudah masuk ya, Prof.
Terkait dengan apakah Sirekap.
Yang berisi malware itu.
Sistem yang ada di Sirekap itu.
Sudah kita upload ke dalam Google.
Waze, kita percaya-percaya saja dengan Google.
Karena sudah dilakukan verifikasi.
Kita ketika mendownload dari Google.
Kita percaya itu adalah software yang
Aturan kebijakan yang ditetapkan oleh.
Yang ada. Dan Sirekap itu.
Dari Google itu adalah Sirekap yang asli.
Saya juga agak ragu.
Langsung digunakan dan setelah itu.
Memang di KPPS tidak.
Apakah satu-satunya alat bantu?
Dengan data yang muncul.
Cara lain bisa dengan memfoto sendiri.
Memfoto sendiri di TPS kemudian.
Membawa foto tersebut ke.
Bukan satu-satunya cara, bisa.
Investigasi terhadap tanda tangannya.
Perolehan suara tidak. Sirekap.
Tingkat di atasnya. Jadi bukan.
Atau menambah perolehan suara.
Kemudian di hasil kecamatan.
D hasil kabupaten, D hasil provinsi.
Untuk tugas dari KPPS.
Berapa lama mengupload ini berbagai.
Kemudian dia sudah. Tadi itu sudah.
Antara 8 sampai 15 jam ya.
Cukup saya kira. Cukup, terima kasih.
Berita yang bisa dikonfirmasi.
Satu dari Kompas, satu dari Detikcom.
Dari Ketua KPU, KPU.
Jelaskan alasan penghentian sementara.